Dan untuk mengetahui lebih lanjut bagaimana suasana Ramadan dari Mesir,
Sudah bergabung bersama kami di sambungan Skype ada Tarek Albana, WNI yang bermukim di Kairo, Mesir.
Halo Tarek, selamat malam. Bisa diceritakan bagaimana suasana Ramadan di Mesir?
Halo Mbak Megi, selamat malam juga untuk pemirsa di seluruh Indonesia.
Halo teman-teman semuanya dan pemirsa.
Jadi sekarang saya lagi berada di Kairo, Mesir, menempuh kuliah di Al Azhar University.
Nah, mengenai suasana Ramadan di Mesir itu merupakan sesuatu pengalaman yang tidak bisa dilupakan bagi kita di sini.
Karena banyak hal yang tentunya sangat berbeda dengan suasana Ramadan di Indonesia.
Nah, salah satunya yang menjadi tantangan tentunya bagi kita di sini yaitu cuaca yang sangat panas.
Yang tentunya sangat berbeda dengan kita di Indonesia.
Nah, cuaca di Kairo ketika musim Ramadan itu biasanya bertepatan dengan musim panas.
Dan musim panas di Kairo itu berbeda dengan musim panas di negara-negara Eropa ataupun negara Asia lainnya.
Beberapa hari ke depan ini cuaca di Kairo akan mencapai 44 derajat.
Jadi ini merupakan tantangan tersendiri bagi kita yang WNI atau warga negara Indonesia ketika menghadapi dan menjalani puasa di Kairo.
Terus selanjutnya tantangan lain yaitu kita berpuasa lebih lama tentunya dibandingkan di Indonesia.
Di sini kita berpuasa hampir 16 jam.
Tentunya hal ini sangat berbeda dengan Indonesia yang kurang lebih hanya 13 jam.
Tapi itu tidak ada masalah karena kita di sini ketika sore harinya dihibur dengan berbagai macam hidangan.
Yang disediakan oleh rakyat Mesir secara gratis untuk kita di sini.
Dan hidangan ini dinamakan dengan Maidatur Rahman.
Ya, hidangan yang disediakan untuk seluruh masyarakat Mesir yang ingin berbuka bersama dengan masyarakat.
Nah, ini merupakan.
Gerakan sosial yang diadakan oleh masyarakat Mesir tujuannya untuk mendapatkan pahala sebanyak-banyaknya di bulan Ramadan.
Karena masyarakat Mesir meyakini bahwasanya ketika kita memberikan makanan satu orang yang berpuasa,
Itu kita mendapatkan pahala seperti orang berpuasa tersebut.
Nah, itu yang kita hadapi dan kita alami di Mesir ini.
Terus yang menarik lainnya di Mesir ini kita mengikuti sholat tarawih di Masjidil Azhar ya.
Masjid yang sangat fenomenal dan ikon ibu kota Mesir ini.
Nah, di Masjid Al-Azhar kita itu salatnya 2 atau 3 rakaat dan itu membaca satu juz Al-Quran.
Ya, lumayan lama, sekitar 2,5 jam.
Tapi dengan suasana yang indah, menyenangkan, itu kita bisa khusyuk dengan sholat yang begitu panjang.
Tapi itu tidak menghalangi kita untuk terus sholat di Masjid Al-Azhar dan maupun masjid-masjid lainnya.
Unik lainnya ya kita pastinya sangat kangen dengan makanan-makanan Indonesia.
Bagaimanapun makanan Mesir lezatnya, mewahnya, cuman ketika berpuasa itu.
Ketika berbuka puasa kita memang kangen dengan masakan-masakan Indonesia.
Ya tentunya seperti kolak dan makanan lainnya.
Ya, tapi kita di sini juga berusaha untuk membuatnya. Ya.
Supaya kita juga bisalah mendapatkan suasana Ramadan di Indonesia.
Sebagai pengobat kerinduan kami kepada kampung halaman dan keluarga di kampung halaman kita.
Ya, terima kasih Tarek atas waktunya dan selamat menjalankan ibadah puasa.